Kita tahu kalau penculiknya tuh ada di daerah sini. Dan berarti Lia itu juga ada di daerah sini, Om. Kita harus cari mereka, Om. Yan, coba deh lu pikir-pikir lagi. Waktu gue lihat tadi kayaknya kumis sama rambutnya kelihatan palsu. Apa jangan-jangan tuh Om Fauzan ya? Berarti kita harus menemukan Lia secepatnya. Karena Fauzan pasti akan berusaha untuk mencelakai Lia.
Kalau kamu dendam sama aku, bunuh aku. Tapi lepaskan Lia. Kalau aku mau, dari dulu kamu aku bunuh.
Tapi aku nggak mau lihat kamu mati, Yus.
Itu juga kan yang kamu lakukan sama aku.
Kamu tahu apa yang aku lakukan sekarang?
Aku akan bunuh Lia secara perlahan-lahan. Biar kamu puas.
Lepaskan Lia. Lepaskan Lia. Aku akan lakukan apa pun.
Asal kamu lepaskan Lia.
Baik, baik.
Aku akan lepasin lo.
Tapi dengan satu syarat.
Apa itu? Cepat sebutkan. Cepat sebutkan!
Kamu serahkan seluruh harta kamu.
Dan seluruh harta Ingrid yang tinggalin ke kamu.
Tapi itu bukan hartaku, itu harta anak-anakku.
Mereka nggak tahu urusan apa-apa dan itu bukan urusanku.
Yang aku mau tahu, kamu serahkan semua mobil, rumah, dan seluruh harta kekayaan.
Dan ingat, aku kasih waktu kamu sampai jam 12 besok siang.
Jangan sampai lewat. Kalau lewat,
Jangan harap kamu bisa ketemu Lia lagi.
Om, Om jangan khawatir ya.
Kita pasti bisa nyelamatin Lia kok.
Ya, tapi bagaimana caranya?
Semua sekarang tergantung sama Juan dan Mercy.
Karena mereka lah yang secara resmi memiliki harta itu.
Tapi kamu tahu sendiri kan.
Mereka nggak akan ngelakuin itu.
Karena mereka sangat membenci Lia dan Om sekarang ini.
Om Yos tuh nggak boleh ngomong kayak gitu, Om.
Aku yakin kok Mercy pasti mau bantu.
Gimana pun juga Mercy itu mantan sahabatnya Lia kan, Om.
Semua harta mama buat nembus Lia. Aduh, enggak.
Juan nggak mau. Juan, Papa mohon. Kalau kalian menolak, Lia akan meninggal. Pa, yang ada di otak Papa itu selalu
Pak, Lia mau meninggal, mau nggak? Itu bukan urusan kita.
Kalau misalnya harta semuanya dikasih sama Lia, kita mau jadi apa, Pa?
Mau jadi gelandangan? Luntang lantung di jalan gitu nggak punya tempat tinggal?
Papa tuh selalu mikirin Lia aja terus.
Gak pernah mikirin kita. Papa tuh tega tau gak?
Kamu salah, Mer.
Pak, udah deh gak usah gombalin kita.
Pokoknya sekali bilang Juan nggak mau ya nggak mau.
Iya, Mercy juga.
Jadi gimana dok keadaan anak itu?
Sekarang anak ini berada dalam kondisi mental yang sangat parah.
Sangat berbahaya untuknya karena dalam keadaan ini
Otaknya sama sekali tidak mempunyai kemampuan untuk berjaga-jaga.
Dia gampang sekali menerima pengaruh dari luar, termasuk hipnotis.
Mer, ayolah Mer.
Masa kamu tega ngebiarin Lia menderita seperti itu?
Apa persahabatan kalian dari dulu nggak berarti sampai sekarang?
Gue bingung deh sama lo semua.
Terus sekarang lo semua tuh ikut-ikutan mikirin Lia gitu?
Nggak mikirin Kak Juan?
nggak mikirin apa apa
nggak mikirin apa apa
nggak mikirin kak juhan
Kita berdua tuh jadi korban.
Gara-gara nyokapnya Lia dan si Lia, nyokap gue jadi masuk penjara.
Itu bukan karena Lia, Mer.
Itu karena nyokap lo yang jahat.
Tapi sekarang gue tanya sama lo berdua.
Siapa yang awalnya cari gara-gara?
Tante Ranti, tau nggak?
Supaya nggak bakal terjadi.
Nyokap gue gak bakal masuk penjara dan keluarga gue gak bakal hancur kayak gini.
Lo mikir dong berdua.
Mer, Mercy tenang dulu.
Aku tahu perasaan kamu kok.
Dan aku tahu kamu gak bakalan mau nolongin Lia.
Gimana kalau kita ngadain pertukaran?
Kalau kalian berdua bisa nolongin Lia dan mau nolongin Lia.
Jadi kalian pengen bener-bener ngelakuin hal apa pun buat tolongin Lia?
Dan gue juga gak butuh pertolongan dari kalian berdua.